Selanjutnya nih, kita ada informasi soal pencurian diduga ya, pencurian kelas kakap namanya.
Wah, nggak tanggung-tanggung ya.
Betul, jumlahnya sungguh sangat besar dan ini juga uang rakyat lagi.
Nah, Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo ditangkap tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Ya, dan hal ini dilakukan atas dugaan korupsi impor benih lobster atau benur.
Menurut sumber CNN Indonesia, Menteri Edhy Prabowo ini ditangkap sesaat setelah mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta, Tangerang, Banten.
Sepulang dari Amerika Serikat pada Rabu dini hari sekitar pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Edi kemudian dibawa oleh tim penyidik KPK ke gedung KPK di Kuningan, Jakarta.
Hal ini dilakukan KPK terkait perizinan impor benih lobster atau benur.